Informasi lainnya, Saudara, bencana tanah longsor menerjang beberapa wilayah di Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Petugas gabungan yang terdiri dari Basarnas, Polri, TNI, dan relawan masih melakukan pencarian warga yang tertimbun longsor di Desa Cibenda.
Pola pencarian dengan menentukan titik yang terindikasi ada warga yang tertimbun.
Pencarian hanya bisa dilakukan dengan alat manual.
Hujan dengan intensitas tinggi mengakibatkan tanah longsor di Kabupaten Bandung Barat pada Senin dini hari.
Rumah warga rusak dan 100 kepala keluarga dengan 374 jiwa harus mengungsi ke Gor Desa Cibenda.
Menurut Humas BPBD Jawa Barat Hadi Rahmat, saat ini petugas akan fokus untuk mencari 9 korban yang tertimbun.
Jadi yang 9 orang itu belum ditemukan. Belum ditemukan.
Dan ini masih dalam proses pencarian yang melibatkan dari Basarnas,
Koramil, Polsek, lalu dari Tagana dan juga dari relawan yang berasal dari desa ini, Desa Cibenda.
Itu juga semua berkat kerjasama tim lintas sektoral dari berbagai unsur yang ada di sini.
Kita harus berupaya untuk saling mendukung.
Mendukung minimal kita harus bisa menyelamatkan keselamatan nyawa jiwa manusia.